Dari mana?
Tadi Bang Ojak.
Ojak nyari saya.
Iya, kok tahu?
Iya, saya udah tahu.
Udah tahu belum Bang Ojak mau ngapain?
Kata Bang Ojak.
Ntar aja, Min, ceritanya. Saya mau pulang dulu.
Yaudah gue balik.
Ih, jangan, jangan, jangan.
Anterin Desi dulu pulang.
Naik ojek sono.
Nya, kenapa keluar?
Itu ibu Pak Udin ya?
Ibu itu yang tadi ngusir saya.
Tolong diobatin, Dok.
Itu kan penumpang aku.
Ya orang dia sendirian di pangkalan.
Iya, tapi kan.
Kamu udah mulai ngojek?
Yang lainnya pada ke mana?
Kamu tadi dicariin Bang Ojak.
Aku nggak tahu.
Kalau gitu saya mau pulang dulu.
Mah, Babe ada?
Belum pulang. Kenapa toh, Pak?
Tadi si Ojak nyariin si Tisna.
Katanya Pak Odi pingsan di pemancingan.
Kasian banget Pak Odi.
Lah terus itu gimana?
Kang Tisnanya udah ketemu apa belum?
Papa kagak tahu, mah.
Eyalah, Pa.
Itu kalau pingsan di pemancingan atau di tempat umum bahaya, Pak.
Bisa-bisa itu stroke.
Kok nyumpahin sih?
Mama kan cuma ngasih tahu.
Kamu dari mana?
Kang Tisna dari mana?
Tadi dicariin sama Bang Ojak.
Kamu tahu nggak sekarang ojaknya di mana?
Saya kagak tahu sekarang Bang Ojak ada di mana.
Itu punya saya.
Garut.
Berangkat.
Bob.
Kamu denger kagak? Apaan sih, Pak? Bantu.
Papa.
Tadi Bang Ojak.
Iya, kok tahu?
Iya, saya udah tahu.
Udah tahu belum Bang Ojak mau ngapain?
Kata Bang Ojak.
Udah narik lagi aja lu.
Ntar kalau ketemu Tisna.
Tadi aku ketemu Tisna, cuy.
Ya bener lah cuy.
Ya mau ke pangkalan.
Kata lu Tisna di sono.
Itu kan tadi, cuy.
Sekarang udah pergi.
Ya mana aku tahu.
Kamu masih marah, Bob?
Kalau kamu gak suka sama sikap papahmu.
Ya bilang aja.
Kalau kamu diem aja gitu.
Berarti kamu udah gak mau dibeliin motor.
mama kok gitu
Ih, mama kok gitu?
Bobby kan masih pengen dibeliin motor.
Udah ketemu sama Kang Tisna?
Emang kenapa sih?
Gue ketemu sama Kang Tisna.
Dikasih taunya malah nggak percaya.
Bukannya gua kagak percaya.
Dia mau ke mana itu?
Tadi sih kata Kang Tisna.
Dia mau pulang, Bang.
Yaudah, makasih, Mot.
Lu dari mana?
Narik atuh, Jak.
Diteleponin gak diangkat.
Bukan maksud saya nggak mau ngangkat telepon kamu.
HP saya ketinggalan.
Ayo udah buruan yuk.
Masya Allah, Bapak.
Ayo tuh Jak, ke sana Jak.
Nya kagak mau.
Kalau sakit jangan dibiarin, Nyak.
Lu jangan ikut campur, Pur.
Udin pengen nyak sehat.
Buka dulu pintunya.
Kalau dokternya masih ada, nya kagak mau buka pintu.
Pak Udin.
udin pengen nyak sehat
buka dulu pintunya
udin pengen nyak sehat
buka dulu pintunya
Bang.
Jago kali siapa?
Lihat babe, Bang.
Babe kagak lihat.
Dari tadi gue datang ke sini nggak ada siapa-siapa.
Kita cari atuh, Jak.
Gak apa-apa, udah biasa.
Emang sering yang kayak tadi?
Kadang ada aja sih.
Kenapa nggak dikasih obat aja, Dok?
Mau dikasih obat apa?
Ya, kan situ dokternya.
Saya kan nggak tahu mau ngasih obat apa.
Kan tadi belum diperiksa.
Mau nyari ke mana lagi, Jak?
Ya gue juga kagak tahu.
Kenapa nggak kita telepon aja tuh?
Kenapa nggak kepikiran ya?
Baterai gua habis.
Tadi kan bisa.
Baterainya udah merah.
Belum sempet ngecas.
Udah pergi tuh dokter.
Lagian kenapa sih kagak mau berobat?
Nya kagak mau, Din.
Kalau kagak mau ke dokter.
Nyak bisa sehat.
Bapak. Dis.
Apa, Tis? Kata.
Tapi kau udah seger.
Iya, barusan dikasih makan soto ayam. Langsung segar dah.
Iya, Tis, bapaknya cuma lemes aja. Habis dari pagi sih belum makan.